Kok dikunci, nggak biasanya begini?
Aduh, gimana nih Tiara, aku takut. Segera nyelesain masalah ini. Ardi, kamu itu
Sekarang sedang emosional. Karena
Kaget. Jadi kamu nggak akan bisa berpikir secara jernih. Makanya Mama nggak.
Membiarkan kamu ada orang memanfaatkan kamu.
Ambil keuntungan dari kamu.
Aku tetap harus menyelesaikan masalah ini.
Gugat ke sana ke pengadilan.
Asal kamu tahu ya.
Anak kamu hanya mendapatkan surat.
Anakku dan anak kamu.
Sudah lama berpisah.
Memang lebih baik mereka punya surat cerai.
Nikahkan anak kamu.
Dan jangan lagi ganggu anakku.
Kami sudah nggak peduli sama dia.
Ngapain dia muncul lagi di sini coba?
Ngerusak mood aku aja.
Ardi mana ya?
Oh, pasti Ardi ada di kamarnya.
Sekarang kamu ke kamar aku ya.
Kok nggak ada sih?
Yaudah, kamu bawa aja pulang.
Aku gak enak.
Nggak apa-apa lah, Intan.
Kan aku yang ngasih ke kamu.
Yaudah, kalau kamu nggak mau,
Gimana kalau mainan aku ditaruh di rumah kamu?
Jadi kalau aku main ke rumah kamu,
Kalau kamu titipin mainan ke rumahku.
Yaudah kok pilih-pilih aja.
Tiara itu juga anak Naila, Bu.
Naila juga berhak terhadap anak itu.
Ardi tidak pernah peduli selama 9 tahun ini.
Sama sekali tidak pernah menjenguk Naila.
Dia tidak tahu.
Apa yang sebenarnya terjadi selama 9 tahun ini.
Kamu tidak pernah datang berkunjung untuk menjenguk atau menengok Naila.
Cepat kamu ceraikan dia.
Anakku itu diperkosa.
Dia tidak pernah berkhianat.
Dan dia tidak pernah berselingkuh dari Ardi.
Perasaannya hancur, Di.
Dan kamu tidak punya hati sama sekali.
Kamu justru mengusir dia.
Bahkan mengambil anak dia.
Kamu nggak apa-apa kan?
Kok kayak ada yang ngobrol ya?
Loh, kok dikunci nggak biasanya begitu?
Intan, itu om aku. Aduh.
Pintu. Intan, itu oma aku.
Aduh, gimana nih Tiara, aku takut.
Kamu ngumpet aja di kamar mandi.
Oma mau masuk.
Kamu lagi ngapain sih?
Tadi kamu ngobrol sama siapa?
Itu Oma, tadi aku lagi main boneka.
Ada orang di dalam?
aku mau ke sana
aku mau ke sana
Aku
aku mau ke sana
Aku.
Aku.
aku mau ke sana
Aku.
aku mau ke sana
aku mau ke sana
Aku
Aku
Aku
aku mau ke sana
aku mau ke sana
Aku.
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
Aku
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
Aku
Aku
aku mau ke sana
Aku
Lampu kamar mandi.
Di kamu itu memang.
Udah longgar.
Tapi pembantu-pembantu.
aku mau ke sana
Mau benerin.
Bentar.
Tegur mereka ya.
Iya, Oma. Oke ya.
Intan. Udah aman kok. Intan. Intan mana ya? Intan. Aku di sini.
Kamu ternyata ngumpet di situ.
Untung aja Oma nggak tahu kamu di situ.
Udah aman terkendali.
Kamu tenang aja.
Udah pergi ya?
Bi, lain kali kalau ada lampu nyalanya nggak benar langsung dibetulin.
Kalau kamu nggak bisa.
Kamu panggil supir.
Minta bantuan dari dia.
Saya mau pergi arisan dulu.
Kalau ada apa-apa dan kalau ada yang datang.